Ya, tak hanya banjir, hujan deras juga memakan korban jiwa.
Di Sidoarjo, seorang pemuda ditemukan tewas terseret arus sungai.
Akibat meluapnya Sungai Sarirogo.
Ibu korban tak kuasa menahan tangis saat mengetahui anaknya Muhammad Junior Maulidin.
Yang sebelumnya dikabarkan hilang terseret Sungai Sarirogo.
Akhirnya ditemukan tim SAR dalam kondisi sudah tak bernyawa lagi.
Jasad korban ditemukan sejauh 300 meter dari lokasi hilangnya korban.
Waktu ditemukan tubuh korban tengah tersangkut di antara tanaman eceng gondok di sekitar sungai.
Jenazah korban kemudian dibawa ke rumah sakit Bayangkara Pusdik Gasumporong untuk divisum.
Selanjutnya korban dimakamkan di pemakaman desa setempat.
Sementara di Nganjuk, tim SAR dibantu warga terus menyusuri sungai.
Untuk mencari Sali, warga desa Pulau Wetan.
Nganjuk yang hilang terseret arus sungai.
Korban sendiri terseret arus sungai yang deras setelah sebelumnya nekat menyeberangi sungai untuk ke desa sebelah.
Namun saat di tengah sungai, tubuhnya justru terseret arus sungai dan akhirnya hilang.
Karena usianya mungkin sudah lanjut, dia tidak bisa menguasai karena derasnya arus pas habis hujan.
Sehingga diperkirakan yang bersangkutan terbawa arus alias kentir lah.
Selasa sore pencarian korban belum membuahkan hasil.
Dan dihentikan sementara.
Rencananya pencarian korban akan dilanjutkan hari ini.